Calon wakil presiden nomor urut 02, Sandiaga Uno mengaku bersama dengan pasangan calonnya Prabowo Subianto.
Tidak menyiapkan kejutan atau program baru yang akan dipertontonkan kepada publik.
Debat bertema ekonomi dan kesejahteraan sosial, keuangan dan juga investasi.
Serta perdagangan dan juga industri ini akan diikuti dengan tetap berfokus pada penguatan ekonomi masyarakat kecil.
Dan juga menengah melalui penciptaan lapangan kerja serta penguatan sektor agrikultur.
Kita ingin tingkatkan investasi, kita perlu banyak investasi untuk buka lapangan kerja.
Kita ingin harga-harga stabil, oleh karena itu kita ingin swasembada pangan, swasembada beras.
Kita dorong sektor agriculture, sektor-sektor manufaktur, ini akan menjadi fokus kita ke depan.
Ada program pamungkas yang akan diluncurkan mungkin?
Kita sudah sampaikan, there won't be any surprises, tapi kita akan hadirkan pemerintahan yang kuat dengan kepemimpinan yang tegas.
Kita pastikan bahwa Prabowo Sandi akan berjuang.